Anda masih bersama kami dalam jurnalisme televisi.
Salah satu yang menjadi inti dari sebuah berita adalah.
Pernyataan atau komentar dari narasumber.
Yang kerap kali kami sebut dengan istilah soundbite.
Atau omongan yang menggigit.
Nah, selama setahun terakhir tentu saja ada ratusan.
Bahkan ribuan soundbite yang ditampilkan menjadi menu pelengkap dari isi berita.
Namun di antara ribuan statement atau pernyataan para narasumber itu mungkin.
Hanya ada beberapa saja yang betul-betul menyita perhatian publik.
Sampai menimbulkan kontroversi.
Nah, setiap minggunya CNN Indonesia Prime News selalu menampilkan.
Rangkaian pernyataan dan topik yang paling menyita perhatian publik.
Dan di episode terakhir di tahun 2017 ini,
Yang menampilkan rangkuman pernyataan-pernyataan terbaik dalam setahun terakhir.
Tentu saja itu menurut kacamata tim kami di CNN Indonesia Prime News.
Yang pertama kita akan bicara mengenai Pilkada DKI Jakarta.
Di antara debat kandidat pemilihan kepala daerah.
Rasanya debat kandidat di Pilkada DKI Jakarta lah yang paling menyita perhatian publik.
Selain menjadi ajang para kandidat gubernur dan wakil gubernur ibu kota beradu gagasan dan juga program.
Ajang ini juga dipakai untuk saling sindir dan juga menjatuhkan lawan politik.
Kami akan ajak Anda untuk menyimak kembali sedikit cuplikan.
Dari perdebatan selama debat kandidat putaran pertama Pilkada DKI Jakarta.
Dan dari 10 halte itu hanya ada satu yang menggunakan ram.
Yang lainnya hanya menggunakan tangga.
Penyandang disabilitas, ibu hamil, mereka yang datang dengan membawa kursi bagi bayi.
Semuanya tidak bisa memanfaatkan fasilitas ini.
Masa PKK harus dibatasi?
PKK itu kan adalah gerakan masyarakat yang lahir dari bawah.
Ketika kita berbicara tentang disabilitas.
Saya pengen konkretnya aja deh.
Ada nggak sih di kantor balai kota?
Yang namanya disabilitas bekerja.
Dia kan bisa jadi.
Keluar masuk surat bisa.
Kadang-kadang nih saudara ini suka membangun opini yang menyesatkan sebetulnya.
Saya kasih lihat ya.
Ini kami telah memasang contoh dari Jepang.
Kenapa butuh S-curve?
Supaya motor nggak bisa lewat, kursi roda masih lewat.
Ini ada standar di Jakarta.
Dan Dewan Transportasi kami.
Itu ada perwakilan penyandang disabilitas duduk di dalam.
Dan tadi Bu Sirvi mengatakan tidak ada PNS yang kerja.
Saya dalam hati, astaga, Ibu Silvi ini ke mana aja?
Bagaimana ya dengan Bukit Duri kok bisa jadi menang ya?
Itu yang saya pikirkan.
Saya nggak ngerti bagaimana sungai yang tadinya 30 meter, sekarang tinggal 5 meter.
Bagaimana mau dibalikin 30 meter tanpa merobohkan bangunan yang tidak layak itu?
Tapi ya sudahlah, namanya juga pengen jadi gubernur kan kita juga maklum.
Kami petahana kan. Kita juga maklum.
Tapi saya sangat berharap siapa pun yang jadi gubernur, rakyat itu diedukasilah.
Kita pengen menang, tapi kita menang dengan elegan, rakyatnya jadi cerdas.
Ya, oke. Itu tadi Pilkada DKI Jakarta.
Usai bebas dari tahanan, mantan ketua KPK membuat heboh jagat politik tanah air.
Bukan karena dia ingin mencalonkan diri menjadi kepala daerah.
Tapi adalah Antasari Azhar yang meminta Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Susilo Bambang Yudhoyono jujur atas kasus yang pernah membuat dirinya ditahan selama 8 tahun.
Antasari juga mengaku.
Taipan Media Haritanu Sudibyo pernah menemuinya dan menyampaikan pesan dari Cikeas.
Agar tidak menahan besan SBY Aulia Pohan.
SBY pun tak kalah keras menanggapi tudingan Antasari dengan menyebut tudingan itu sebagai tuduhan yang sadis.
SBY juga menuding pemberian grasi oleh Presiden Jokowi kepada Antasari punya muatan politik.
Kita akan simak pernyataan keduanya.
Kepada Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, jujur, beliau tahu perkara saya ini.
Untuk beliau jujur cerita apa yang beliau alami dan apa yang beliau perbuat.
Beliau perintahkan siapa untuk merekayasa dan mengkriminalisasi Antasari.
Orang malam-malam ke rumah saya.
Orang itu siapa?
Beliau diutus oleh Cikeas waktu itu.
Siapa di Cikeas?
Datang ke rumah saya minta supaya saya jangan menahan Aulia Pohan.
Saya.
Yang tidak terkait sama sekali, apalagi terlibat.
Dituduh secara sadis.
Maka sekali lagi, ungkap, buka, dan beberkan keseluruhan kasus pembunuhan almarhum Nasruddin yang melibatkan Antasari.
Nampaknya gerasi Presiden Jokowi ada muatan politiknya.
Sepertinya ada misi untuk menyerang dan merusak nama saya, juga keluarga saya.
Itu tadi perang pernyataan antara mantan Ketua KPK Antasari Azhar dengan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Kita beralih ke isu yang lain.
Gerakan anti korupsi di Indonesia berduka saat penyidik KPK Novel Baswedan mendapat teror siraman air keras.
Atau tepat 261 hari yang telah berlalu.
Pelaku dan aktor intelektual dibalik tindakan keji ini belum juga terungkap dan juga diadili.
Novel pun berkali-kali mengatakan tidak percaya pada keseriusan kepolisian untuk mengungkap kasusnya.
Saya khawatir juga Pak Kapolri diberi masukan yang palsu dari anak buah.
Salah satu fakta tentang
Orang-orang yang memantau di depan rumah saya direkayasa seolah-olah itu adalah istilahnya mata elang yang dibilang kalau nggak salah.
Itu fakta yang menurut saya kontradiktif dengan fakta-fakta yang diperoleh di lapangan.
Dan itu membuat saya kemudian berpikir bahwa atau berkeyakinan bahwa itu adalah upaya untuk pengelabuan.
Saya pada posisi tidak percaya.
Bahwa ini akan diungkap dengan serius.
Oleh karena itu, saya mengharapkan dibentuk tim gabungan pencari fakta untuk mengungkap ini apabila memang dianggap serius.
Kita berharap pelaku dan juga kasus dari Novel Baswedan ini bisa segera maju ke meja hijau dan juga terungkap siapa pelaku dan juga aktor intelektual di balik penyerangan yang keji ini.
Kita tinggalkan kasus yang menimpa Novel Baswedan.
Yang menjadi salah satu kasus yang paling
Paling banyak menyita perhatian publik karena jumlahnya yang fantastis dan turut melibatkan nama-nama besar secara politik.
Namun tidak semua percaya bahwa kasus korupsi KTP elektronik ini benar-benar ada.
Adalah Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah yang merasa yakin bahwa ini hanyalah sebuah kebohongan dan rekayasa.
Itu adalah permainannya Nazaruddin sama Novel.
Sama Agus Raharjo.
Itu Agus Raharjo terlibat iktp.
Udahlah, percaya saya deh.
Bohong ini semua.
Jadi Anda jangan curigai angket ini lagi soal iktp.
Ini memang bohong iktp itu.
Ini iktp nya udah selesai.
Masa ada rugi 2,3 triliun?
Dari mana ruginya?
Nah, ini hayalan lagi.
Yang bisa menentukan kerugian negara cuma BPK.
Ini permainan Nazaruddin sama Novel sama Agus.
Udahlah, nanti kita akan buka semua.
Saya juga bisa buka sekarang.
Tapi nantilah biar seru permainan di belakang.
Nah, jadi kapan ini mau dibuka, Pak Fahri?
Kalau memang betul-betul ini hanya rekayasa dan kebohongan.
Kita tunggu fakta-fakta menarik dari Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah yang kabarnya ini.
Janjinya akan membuka.
Betul bahwa memang pengungkapan kasus korupsi KTP elektronik ini hanyalah rekayasa segelintir orang.
Termasuk ketua KPK.
Kita beralih ke topik yang lain.
Pak Fahri, kemudian kita bicara soal Presiden Joko Widodo.
Meskipun di fotonya terlihat tersenyum, tapi presiden ternyata juga pernah geram dan juga marah.
Terkait indikasi adanya ormas-ormas yang radikal dan anti Pancasila.
Presiden pun mengancam akan menggebuk ormas-ormas tersebut.
Pancasila ini sudah final, tidak boleh dibicarakan lagi. Kalau ada yang keluar dari Pancasila, dari Undang-Undang Dasar 45, dari NKRI, dari kebinekaan kita, itu hal yang sangat fundamental.
Sekali. Kalau itu ada ormas yang
Seperti itu ya kita.
Orang bicara masalah
itu hal yang sangat fundamental sekali

Sudah dinyatakan sebagai organisasi terlarang ada.
Tak tendang. Sudah.
Jelas itu.
Jangan ditanyakan lagi.
Jadi mau digebuk dan mau ditendang kalau kata Pak Jokowi.
Hasilnya memang sudah ada salah satu ormas Hizbut Tahrir Indonesia yang sudah menjadi korban dibinasakannya.
Ormas itu oleh pemerintahan Presiden Jokowi dengan menggunakan undang-undang ormas yang baru yang lahir melalui peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Beralih ke informasi lainnya.
Kalau tadi kita sudah
Biasanya kalau kita menghadirkan hanya ada 5 Soundbites of the Week setiap minggunya.
Kali ini kita akan menghadirkan ada 10 soundbites of the week.
Ini adalah 10 atau 5 lainnya.
Kalau biasanya 5, saya akan kasih bonus Anda 5 lagi untuk Soundbites of the Year pada kali ini.
Di hari pertama dilantik sebagai Gubernur DKI Jakarta atau ibu kota yang baru.
Dan langsung memicu kontroversi. Dalam pidatonya, Anies menyinggung kata pribumi yang menimbulkan pro dan kontra karena dinilai berbau sara.
Dulu kita semua pribumi ditindas dan dikalahkan.
Kini telah merdeka.
Kini saatnya kita menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Jakarta ini seperti yang dituliskan dalam pepatah Madura.
Itik se atelor, ayam se ngeremi.
Katanya, itik yang bertelur, ayam yang mengerami.
Itulah kata-kata itu yang kemudian memicu kontroversi dan juga pro kontra pasca dilantiknya Gubernur Anies Baswedan sebagai Gubernur DKI Jakarta yang baru.
Kita tinggalkan Anies Baswedan.
Kita beralih ke yang masih berhubungan dengan Jakarta juga.
Reklamasi Pantai Utara Jakarta rupanya kian tidak jelas pasca terpilihnya Anies Baswedan sebagai Gubernur DKI.
Menanggapi penolakan Anies untuk melanjutkan proyek reklamasi, Menko Maritim yang telah memutuskan bahwa proyek itu dapat terus berjalan menantang pihak-pihak yang menentang untuk berdiskusi bersama.
Reklamasi begitu ngotot Pak Luhut hanya karena ada kepentingan Tiongkok di situ.
Nggak ada kepentingan Tiongkok. Siapa yang ada kepentingan Tiongkok? Ngarang aja itu.
Itu kamu lihat ya, saya udah berkali-kali mengatakan, itu kan mulai dari zaman Pak Harto, terus zamannya
SBY. Sampai zaman SBY.
Ya, terus kemudian Pak Jokowi jadi gubernur, dieksekusi itu. Yang salah di mana?
Lah kalau kamu sekarang udah eksekusi itu sesuai dengan garis apa benang merahnya, lantas kamu orang udah investasi, lantas kau batalin karena bilang isu yang nggak jelas, negara apa ini nanti?
Sekali lagi saya challenge. Datang duduk sini, nggak usah marah-marah. Datamu bawa, kita duduk.
Nah, saya kan tidak mau jeopardize reputasi saya kepada anak cucu saya. Nggak akan lah.
Gila itu orang yang pikirannya gitu.
Kami lihat semua aturan, ada studinya dilakukan zamannya Pak Harto, di zaman SBY, dilakukan sekarang.
Leceh salah di mana?
Kesan yang kita tangkap gubernur.
Terpilih agak resisten.
Ya, kalau dia resisten, dia lihat aja.
Silakan aja dia tunjukkan resistensinya di mana.
Saya nggak ada urusan.
Tapi jangan bilang-bilang terima macam-macam sama saya kejar siapa pun dia.
Kalau mau duduk, duduk lihat baik-baik.
Siapa pun dia itu.
Jadi ini semata-mata hanya melanjutkan apa yang sudah dilakukan dan untuk kepentingan kepastian investasi.
Secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Ya, secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Jangan asal ngomong aja republik ini, dia pikir apa dia?
Emang dia siapa?
Ngomong yang benar gitu.
Oke, kita beralih ke pernyataan yang lain.
Drama kasus hukum yang menyeret Setia Novanto rupanya juga turut membawa-bawa nama Bakpao jadi ikut terkenal.
Ya, nama Bapak mendadak menjadi viral saat pengacara Novanto Frederick.
menggambarkan luka benjol novanto
Menggambarkan luka benjol Novanto seperti layaknya bakpao.
menggambarkan luka benjol novanto seperti layaknya bapau
Nggak bisa begini, mulutnya ambil ini, ininya bengkak, sininya luka, sininya bendol seperti bakpao begini loh, bulat gini kan.
Lu keras sekali, terus ininya udah baret, ada kena kaca.
Baik, kita tinggalkan Bapak Fredrich Yunadi, kita beralih ke dunia internasional. Kontroversi kembali datang dari kebijakan Presiden Amerika Serikat.

Memutuskan untuk mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Sontak saja keputusan ini menimbulkan reaksi penolakan dari seluruh dunia.
Therefore, I have
Apa tanggapan pemimpin dunia terkait dengan keputusan Trump?
Presiden Jokowi ini mengaku punya atau belakangan ini tengah kesal dan jengkel terhadap sosok Presiden Donald Trump.
Selain karena Presiden Trump telah membuat keputusan kontroversial yang disebut Presiden Jokowi mendongkolkan.
Presiden juga mengaku kesal dengan Trump untuk urusan yang lebih bersifat pribadi lagi.
Apa sih yang menjadi kekesalan presiden?
Pemerintah Amerika Serikat yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel ini sungguh sangat mengejutkan.
Karena waktu ketemu terakhir kita di ASEAN ini.
Ngomongnya ya enak banget, senyum-senyum.
Bahkan saat makan malam, kebetulan jejer dengan istri saya di sini.
Presiden Trump di sini, saya di sini.
Ngajak ngomong istri saya terus.
Terus sepanjang makan malam itu ngejak ngomong Bu Jokowi gitu loh.
Saya juga saya lihatin terus.
Rupanya bukan cuma karena kebijakannya, tapi juga Presiden Jokowi kesal karena hal-hal yang lain ya dari Presiden Trump.
Oke, ketika kontestasi Pilkada 2018 diwarnai oleh niat para jenderal aktif untuk ikut serta.
Apakah ini sebuah pertanda partai politik gagal melakukan kaderisasi?
Dan apakah strategi ini mampu memenangi kontestasi?
Kami akan segera kembali dengan pembahasannya.